Pandemi COVID-19 membuat Siti Alika kehilangan pekerjaannya.
Ia pun memutuskan untuk menjalani usaha hampers.
Lewat promosi media online, penjualan hampers Alika kini sudah menjangkau hingga luar kota Bandung. Pandemi COVID-19 berdampak besar bagi sebagian orang.
Dirumahkan. Untuk bertahan di masa pandemi, ia pun memutuskan untuk menjalankan bisnis hampers di rumahnya di Jalan Srimahi 3 nomor 3 Kota Bandung, Jawa Barat.
Memulai usaha hampers sejak Ramadan, hampers miliknya menyajikan beragam menu.
Mulai dari berbagai makanan pasta, barbecue, hingga kue kering.
Harganya pun cukup terjangkau, di kisaran Rp150.000.
Penjualan hampers miliknya pun mengalami peningkatan sejak melakukan promosi lewat lapak Ganjar.
Media promosi online yang diinisiasi oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Lewat lapak Ganjar, pasar penjualan hampersnya kini sudah menjangkau luar kota Bandung.
Responnya sangatlah positif karena selain dari yang di Bandung.
Jadi banyak juga yang order, tapi di luar Bandung.
Terus banyak orang yang tahu, apalagi followersnya Pak Ganjar kan banyak sekali ya.
Itu yang bikin mungkin banyak juga yang pesan dari luar kota.
Karena ini salah satu upaya.
Saya mempromosikan usaha hampers ini. Minatnya sudah.
Menanggapi banyaknya UMKM yang terbantu lewat media promosi yang dibuatnya.
Ganjar Pranowo pun merasa senang.
Ganjar sudah mendapat masukan untuk meningkatkan sistem dari Lapak Ganjar ini.
Sudah ada sih kemarin yang merespon kepada saya.
Pak, ditingkatkan aja Pak modelnya, jadikan kemudian semacam marketplace.
Database sistemnya diperbaiki agar kemudian nanti kita bisa membantu mereka. Karena kalau kepentingan kami yang di Jawa Tengah.
Kita bisa tahu, terus kemudian mereka berkembang atau tidak.
Maka kemudian kalau mau berkembang kita bisa mengambil data itu untuk kita latih.
Alika pun berharap kepala daerah lain dapat membantu UMKM biar semakin berkembang. Ini bubur.
Ia juga mengajak pelaku UMKM untuk tetap semangat untuk dapat melalui segala kesulitan selama di masa pandemi.